Wali Kota Bogor Bima Arya Kamis sore melakukan inspeksi mendadak ke permukiman Gang Slot di Kota Bogor, Jawa Barat.
Wali Kota memeriksa kesesuaian alamat serta kartu keluarga peserta PPDB.
Selain menemukan banyak penumpang gelap dalam kartu keluarga, wali kota juga memergoki alamat fiktif peserta PPDB.
Pengecekan dilakukan menyusul maraknya aduan kecurangan proses penerimaan peserta didik baru yang menjadi viral di media sosial.
Sementara Posko Dewan Pendidikan mencatat jumlah laporan kecurangan mencapai lebih dari 300 aduan.
Rata-rata warga melaporkan bukti kecurangan sistem zonasi, manipulasi kartu keluarga, hingga alamat palsu peserta.
Ada beberapa rumah tidak ditemukan nama anak itu.
Ada yang mencurigakan juga.
Ada koordinatnya dekat tetapi mendaftarnya nama alamatnya itu jauh gitu ya.
Jadi saya kira ini betul-betul ada permainan.
Dan sesuai dengan kewenangan saya, yaitu untuk SD ke SMP akan kita lakukan investigasi menyeluruh.
Guna membongkar kecurangan PPDB, wali kota akan melakukan evaluasi sistem zonasi di tingkat SD dan SMP.
Pemkot juga akan melayangkan surat ke
Dinas Pendidikan Provinsi Jabar terkait maraknya kecurangan PPDB tingkat SMA di Kota Hujan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.